Bank Dunia memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun ini mencapai 5,3%.
Angka ini melebihi target pemerintah dalam APBN 2017 sebesar 5,1%.
Bank Dunia memprediksi pertumbuhan didukung investasi swasta yang lebih besar.
Karena adanya pelonggaran kebijakan moneter tahun lalu, serta reformasi iklim investasi.
Kepala Perwakilan Bank Dunia untuk Indonesia, Rodrigo Chavez mengatakan,
Indonesia masih harus menghadapi berbagai risiko global.
Seperti ketidakpastian kebijakan ekonomi, gejolak finansial, hingga masalah geopolitik di beberapa negara.
Selain itu, Bank Dunia juga mengangkat Indonesia dalam peringkat kemudahan berbisnis.
Tahun ini peringkat Indonesia naik menjadi peringkat 91 dari tahun lalu di peringkat 106.
Kenaikan ini menjadikan Indonesia sebagai salah satu dari 10 negara dengan tingkat kenaikan terbesar.